Siapa yang tidak suka makan mie?
Nah, bagi sebagian besar orang, kuliner satu ini mungkin sudah umum ya.
Namun apa jadinya jika santapan ini berpadu dengan cabai rawit?
Selain sensasi pedas, bentuk mie makin menggugah selera dengan aneka warna seperti pelangi.
Nah, pasti penasaran seperti apa mie pelangi? Berikut liputannya.
Inilah Mirawit Pelangi.
Ya, mie hasil kreasi juru masak salah satu hotel di Surabaya ini beda dari mie biasanya.
Bentuknya unik karena disajikan dengan aneka macam warna, mulai dari warna hitam, merah, dan hijau.
Tapi tak perlu khawatir, mie ini cukup sehat dikonsumsi karena menggunakan bahan bahan alami.
Warna hitam yang dihasilkan berasal dari sari ubi ungu, sedangkan warna merah.
Dari sari buah wortel dan warna hijau dari sari daun bayam.
Untuk menggugah selera, olahan satu ini bisa disajikan dengan rasa pedas.
Untuk mie warna hitam biasanya menggunakan 20 biji cabai, mie merah 10 cabai, dan mie hijau dengan 5 cabai.
Mengeluarkan menu andalan, yaitu dengan tema mie cabai rawit.
Di mana mie cabai rawit ini.
Identik keunikan dari warna mie dan jumlah dari cabai rawit yang dipesan oleh tamu.
Cara membuatnya pun cukup mudah.
Langkah pertama, kocok dan goreng telur setengah matang, kemudian campurkan cabai rawit, bawang prei, sayur sawi, dan toge bersama mie dalam penggorengan.
Aduk hingga merata sesuai selera hingga keluar aroma pedasnya. Dan mie rawit pun siap disantap.
Saya rasa ini rasanya sangat enak, tapi benar-benar pedas.
Tapi di balik rasa pedesnya itu ada rasa rempah yang bikin pasti kita ketagihan untuk nggak berhenti untuk makan.
Bagaimana? Anda penasaran? Silahkan datang mencoba mie rawit, cukup dengan merogoh kocek Rp55.000 saja untuk satu porsinya.